Kepaniteraan Mahkamah Agung menyelenggarakan pembinaan sekaligus penandatanganan fakta integritas.
Yang melibatkan seluruh aparatur kepaniteraan.
Acara diikuti oleh panitera, panitera muda perkara, sekretaris kepaniteraan,
Hakim tinggi pemilah perkara, panitera muda kamar, panitera pengganti,
Hakim yustisial, pejabat struktural, dan pejabat fungsional pada kepanitraan Mahkamah Agung.
Dalam acara ini seluruh aparatur kepanitraan mengucapkan fakta integritas yang berisi.
Tidak akan melakukan tindakan korupsi, kolusi, dan nepotisme.
Dan selalu menjaga citra dan kredibilitas Mahkamah Agung.
Yang kemudian ditandatangani oleh seluruh anggota kepanitraan.
Panitera Mahkamah Agung Heru Pramono mengatakan,
Kegiatan ini merupakan pelaksanaan amanat Ketua Mahkamah Agung.
Yang tertuang dalam Maklumat Ketua Mahkamah Agung nomor 01.
Garis miring maklumat garis miring KMA nomor 9 tahun 2000.
Dan juga Surat Edaran Sekretaris Mahkamah Agung Nomor 4 Tahun 2022.
Tentang penandatanganan fakta integritas.
SK Sekma dan sebagainya yang memerintahkan agar semua aparat kepanitraan.
Menandatangani fakta integritas di awal tahun kami laksanakan.
Dan fakta integritas tersebut penandatangannya dilakukan semua pejabat kepanitraan.
Selain penandatanganan pakta integritas, kegiatan ini juga menjadi momentum untuk pembinaan.

Agar seluruh aparatur kepaniteraan Mahkamah Agung terus menjaga integritas.
ketua muda pengawasan ma duyarso budi santiarto mengingatkan dan menekankan
Penandatanganan pakta integritas ini dilakukan untuk menjaga komitmen para aparatur pengadilan.
Agar terwujud visi dan misi Mahkamah Agung untuk mewujudkan badan peradilan yang agung.
Selain menindaklanjuti Permenpan RB, juga menjaga komitmen bersama.
Untuk selalu meningkatkan dan menjaga integritas ya.
Yang nanti akhirnya tujuannya untuk menciptakan peradilan yang agung.
Acara ini diselenggarakan secara tatap muka di Ruang Wiryono lantai 2 Tower Mahkamah Agung.
Tujuan penting dari penyelenggaraan kegiatan tersebut adalah
Untuk meningkatkan integritas dan menumbuhkan kepercayaan publik.
Terhadap Mahkamah Agung dan badan peradilan yang berada di bawahnya.